Kita bergeser ke Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Ada pernyataan pers dan sertijab di sana yang akan kita simak berikut ini.
Yang terakhir, pemerataan kesejahteraan.
Jadi tiga pilar mengawal visinya Pak Jokowi menjadikan laut masa depan bangsa.
Dan Bapak punya tugas baru.
Sekarang visi Pak Presiden dengan Kabinet Indonesia Maju adalah memperbaiki sumber daya manusia.
Dulu saya mimpi 10 politeknik setahun.
Tapi yang mampu dikerjakan 7 politeknik 5 tahun.
Jadi antara mimpi saya dan realita masih jauh.
Saya yakin Pak Edi Prabowo lebih muda, lebih badannya lebih besar dari saya.
Pasti semuanya lebih komplit.
Beliau juga jam terbangnya di DPR dan segala macam.
Setahun mestinya bisa.
Jangan 7 politeknik 5 tahun, Pak.
Ini, nah ini.
Jadi Bapak harus dorong kawan-kawan ini sudah terbiasa dengan high speed.
Jangan diturunin lagi kecepatannya, Pak.
Nanti turunin lagi ya nanti nggak bisa bergerak cepat lagi.
Apalagi ini Pak Presiden kan Indonesia Maju.
Barangkali itu yang saya ingin pesankan ke Bapak.
Saya titip Perpres 44 ke Bapak.
Kemudian saya juga titip penanggulangan alat-alat tangkap yang tidak ramah lingkungan.
Baik cantrang, trol, bom, portas, dinamit.
Supaya laut kita terus lestari dan produktif.
Yang ketiga, ya jaga kedaulatan laut kita hanya untuk bangsa kita.
Karena itu satu-satunya sumber protein.
Sumber kehidupan yang masih aksesibel bagi kebanyakan rakyat kita.
Karena kalau tambang dan lain sebagainya itu memerlukan kapital besar.
Tidak semua anak bangsa bisa mengakses.
Dan sekarang perikanan sudah terbuka.
Siapa saja bisa ke mana saja.
Bisa mancing, bisa nangkep pakai jaring dan hasilnya ada.
Barangkali itu yang saya ingin Bapak pertahankan.
Dan tentunya yang terakhir, kawan-kawan KKP.
Bila ada 5 tahun ini saya melakukan kesalahan kata dan laku.
Saya mohon maaf kalau Pak Edi nanti sudah terbiasa dengan hal-hal antara birokrat dan lain sebagainya.
Kalau saya dulu orang asing kan masuk sini.
Jadi pasti banyak hal yang kita mesti adjust.
Banyak hal yang kita bentrok dan tidak sekata, tidak seia.
Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Dan saya betul-betul menikmati dan betul-betul apa ya?
Pak Jokowi memberikan sebuah keajaiban dalam hidup yang tidak mungkin kejadian dua kali dalam hidup seorang manusia biasa.
Terutama yang tidak berpendidikan seperti saya bisa jadi menteri.
Itu hal yang luar biasa.
Dan saya buktikan dengan kerja dedikasi.
Semampu as best I can.
Dan insya Allah Pak Edi dengan tenaganya, dengan umurnya yang lebih muda dan pengalamannya.
Dan pasti akan berhasil.
Tentu saja harus didukung oleh bapak-bapak semua.
Kira-kira seperti itu.
Dan terima kasih atas 5 tahun Bapak dan Ibu bersama saya.
Dan mohon maaf bila ada kata.
Atau lagu yang tidak pada tempatnya.
Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.